Tepat 7 bulan yang lalu, Sultan Rifat Al-Fatih pria menjadi korban naas dari kabel optik yang menjuntai di Jalan Raya Antasari, Jakarta Selatan.
Sultan mengalami kerusakan di bagian leher, urat nadi utama hingga paru-paru yang tidak mengembang.
Hal ini membuat Sultan harus menjalani berbagai jenis operasi, dimulai dari operasi penyambungan saluran nafas hingga pemasangan selang makan pada bagian perutnya.
Sultan mengalami dua kali fase kritis hingga tidak sadarkan diri hingga membuat Sultan tidak bisa berbicara.
Sejauh ini dari dokter RSCM sendiri lebih banyak memberikan perawatan jalan saja untuk beberapa case ya.
Seperti hari Senin kemarin dia harus dirawat karena harus diobservasi dan kebetulan di dalam paru-parunya ini banyak sekali cairan yang berasal dari air liurnya.
Produksi air liur 24 jam, tapi dia tidak bisa nelan. Kita orang normal bisa menelan air liur kita.
Anak saya kalau nelan masuk paru-paru dan ini akan menyebabkan infeksi dan cairan di paru-parunya.
Berbagai cara dilakukan kedua orang tua Sultan untuk menyembuhkan anaknya.
Mereka menghabiskan ratusan juta rupiah hingga menjual mobil untuk biaya pengobatan anaknya.
Fatih, ayah Sultan, mengaku kecewa dengan operator telekomunikasi. Kuncinya.
Yang menyebabkan kecelakaan anaknya ini karena belum bertanggung jawab hingga kini.
Kepala Bidang Prasarana dan Sarana Utilitas Kota PSUK Bina Marga DKI Jakarta Syamsul Bahri mengaku Memanggil, kemudian KPK memanggil para pelapor serta memberikan surat evakuasi di sana.
Sudah mengidentifikasi operator kabel optik yang menyebabkan kecelakaan Sultan.
Meski masih belum bisa mengkonfirmasi perusahaan provider tersebut.
Ia berjanji menindak tegas operator yang lalai dan membahayakan masyarakat.
Kami sudah memanggil, mungkin hari Senin kami akan memanggil para operator.
Terutama mungkin yang sudah terpasang di sana.
Tadi sudah sedikit mengidentifikasi lah kira-kira pemilik operator yang ada di sana siapa gitu.
Dan mereka harus ikut bertanggung jawab karena memang secara teknis melintang.
Terus mungkin ketinggian yang tidak standar yang mengakibatkan jatuh korban ke masyarakat.
Anggota Ombudsman Johannes Widiantoro mengaku infrastruktur telekomunikasi sepenuhnya dikuasai oleh negara.
Meski telah bekerja sama dengan pihak ketiga.
Pemerintah harus tetap memantau setiap aspek pembangunan infrastruktur telekomunikasi tersebut.
Kasus ini melibatkan baik itu apa istilahnya kelalaian gitu ya.
Dari pihak yang bertanggung jawab, mengapa dia tidak menjamin apa namanya
fungsi dan juga keamanan dari sarana prasarana telekomunikasi yang ada yang berdampak.
Pada apa namanya kerugian atau bahkan ya sebut dalam hukum pidana itu dia korban gitulah ya.
Menurut Johannes, tata kelola kabel ini harus segera diatur dengan tegas oleh pemerintah.
Alasannya, tidak hanya mengganggu pemandangan, namun kesemrawutan kabel juga membahayakan masyarakat.
Mentari Detanzil, Muhammad Wahyudi, Tangerang.